Dalam rapat terbatasnya bersama kementerian dan lembaga terkait,
Presiden Joko Widodo memaparkan beberapa langkah jangka pendek untuk mengatasi polusi udara di Jabodetabek.
Salah satunya adalah dengan rekayasa cuaca.
Lalu kira-kira seberapa efektifkah rekayasa cuaca dalam mengurangi polusi udara?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Kepala Pusat Informasi Perubahan Iklim BMKG, Fachri Rajab.
Selamat sore Pak Fahri, terima kasih atas waktunya bergabung bersama kami sore hari ini.
Ya, selamat sore Mbak Yu.
Pak Fahri, salah satu solusi yang disarankan dari Presiden Joko Widodo adalah rekayasa cuaca.
Namun kita sebagai masyarakat awam mungkin masih bingung, kira-kira seperti apa rekayasa cuaca dan bagaimana teknisnya?
Ya, jadi rekayasa cuaca atau teknologi modifikasi cuaca itu sebuah intervensi fisis yang dilakukan di atmosfer ya.
Untuk mempercepat proses terjadinya hujan.
Nah, ini jadi selama ini kita sudah beberapa kali melakukan kegiatan TMC ini atau teknologi modifikasi cuaca.
Kita melakukan penyemaian garam di atmosfer, di sel-sel awan, sehingga proses pembentukan awan menjadi lebih cepat dan terjadi hujan.
Nah, diharapkan hujan yang turun ini bisa berfungsi sebagai mencuci polutan ya yang ada di atmosfer ini.
Sehingga polusi semakin berkurang.
Karena memang salah satu langkah efektif ataupun cara alami yang efektif untuk mengurangi polusi udara ini adalah melalui hujan.
Baik, salah satu penyebab dari buruknya kualitas udara atau polusi yang terjadi di Jabodetabek dan sekitarnya ini adalah memang kemarau yang berkepanjangan.
Tapi pertanyaan berikutnya adalah kira-kira kalau misalkan rekayasa cuaca ini benar-benar dilakukan.
Seberapa efektif, Pak?
Iya, jadi sebenarnya proses teknologi modifikasi cuaca seperti tadi saya sampaikan adalah mempercepat proses kondensasi atau pembentukan awan awan hujan.
Jadi syaratnya memang harus ada sel-sel awannya dulu.
Jadi kalau udara ataupun langitnya, atmosfernya clear, sama sekali tidak ada awan.
Maka itu sulit untuk kita melakukan seeding atau penyemaian.
sel inti kondensasi seperti garam ya untuk proses TMC ini.
Nah, ini BMKG bekerja sama dengan BRIN, TNI AU, BNPB, Kementerian LHK, PRGM.
Itu sudah beberapa kali sampai saat ini sudah sekitar 12 kali operasi TMC kami lakukan di seluruh Indonesia.
Terutama di daerah-daerah rawan karhutla, TMC sudah dilakukan.
Dan sampai saat ini pun masih berlangsung ya.
Saat ini masih ada juga yang baru saja selesai itu di Kalimantan Selatan ya.
Dan saat ini kita coba lihat lagi daerah lain yang mungkin masih memungkinkan untuk dilakukan TMC.
Baik, tapi pertanyaan saya yang mungkin juga menjadi penasaran dari warga masyarakat di Jabodetabek adalah.
Kalau misalkan memang rekayasa cuaca ini dilakukan.
Namun sebenarnya polusi masih ada dari kendaraan umum dan juga kendaraan pribadi.
Lalu dari industri, kira kira ini masih efektif atau sebenarnya tidak menjadi terlalu efektif, Pak?
Ya, hujan yang bisa dihasilkan oleh TMC ini memang cukup efektif untuk mengurangi polutan.
Jadi salah satu cara ataupun mekanisme alamiah untuk mengurangi polutan di atmosfer itu adalah melalui hujan.
Jadi memang kita harapkan hujan segera turun sehingga polutan ini bisa tercuci ya, jadi udara jadi lebih bersih.
Dengan kondisi di Jabodetabek sekarang, apakah kondisi cuaca kita memungkinkan untuk dilakukan rekayasa cuaca, Pak?
Apakah sudah ada bibit awannya sehingga bisa langsung dilakukan rekayasa cuaca?
Ya, kami terus memantau setiap hari, Mbak.
Jadi dalam beberapa hari terakhir ini memang kondisi awan cukup minim di atas.
Kalau kita bicara Jakarta ya, tapi kalau dalam skala lebih luas, misalnya di selatan, daerah dataran tinggi itu masih ada sel-sel awan yang.
Masih bisa kita coba untuk disemai.
Dan ini pun kami terus berkoordinasi dengan teman-teman di BRIN, di TNI AU, ya, BNPB, LHK untuk terus menginformasikan potensi pelaksanaan TMC.
Berarti masih dipantau setiap hari seperti itu ya Pak, apakah ada kemungkinan untuk disemai atau tidak.
Tapi yang juga kita ingin mengetahui Pak, kalau misalkan kita mendengar untuk rekayasa cuaca.
Mungkin beberapa orang merasa ini adalah solusi.
Yang jangka pendek saja, tapi sebenarnya ini bisa atau tidak sih menjadi solusi jangka panjang untuk mengatasi polusi?
Iya, TMC sebenarnya pemanfaatannya banyak ya.
Salah satunya ya memang untuk mengurangi hujan yang terjadi bisa mengurangi kondisi polutan itu ya.
Tapi ada lagi sebenarnya kemanfaatan lain yang juga bisa jangka panjang dalam artian.
Musim kemarau hadir misalnya, atau di akhir musim kemarau, yaitu untuk membasahi lahan gambut.
Nah, ini juga yang sudah dilakukan pemerintah dan terus akan dilakukan ya.
Seperti tadi saya sampaikan, dari awal tahun kemarin kita sudah melakukan sekitar 12 kali operasi TMC.
Satu kali operasi itu sekitar 2 sampai 3 minggu, bahkan ada yang satu bulan gitu ya.
Itu juga terus kita laksanakan di beberapa lokasi.
Dan kami juga masih meyakini.
Ini memang salah satu solusi untuk mengatasi polusi.
Tapi kalau untuk jangka panjangnya apakah ada kemungkinan dilakukan terus menerus, Pak?
Ya, jadi TMC memang ini udah lama kita melakukan, Pak ya.
Kita udah cukup lama melakukan TFC ini dari era tahun 90-an ini udah kita lakukan gitu kan.
Dan memang setiap di periode sebelum musim kemarau dan di akhir musim kemarau.
Itu selalu kita lakukan dalam beberapa tahun terakhir.
Bahkan di musim penghujan pun kita lakukan juga untuk pengendalian banjir ya.
Jadi kegiatan ini memang sudah kita lakukan semenjak lama dari beberapa tahun.
Bahkan dari awal tahun 2000-an itu sudah kita lakukan ya, era 90-an juga.
Tapi fokus kepada karhutla ini semakin ke sini semakin intens kita lakukan.
Dan kita juga mengetahui, Pak, bahwa Presiden Joko Widodo baru saja selesai melakukan rapat terbatas siang tadi.
Mengenai cara untuk mengatasi polusi di Jabodetabek dan sekitarnya.
Salah satunya adalah rekayasa cuaca seperti yang kita bahas hari ini.
Apakah sudah ada arahan langsung dari Presiden atau kementerian lembaga terkait untuk melakukan rekayasa cuaca?
Dan kalau misalkan sudah ada, kira-kira kapan akan dilakukan, Pak?
Ya, tentu ya, koordinasi sudah kita lakukan dari awal tahun kemarin.
Seperti tadi saya sampaikan, sampai hari ini kita sudah melaksanakan 12 kali operasi TMC ini ya.
Dan khusus Jabodetabek, memang kita semua dalam posisi standby untuk melaksanakan, tinggal tergantung bibit-bibit awannya yang bisa kita semai, Pak.
Jadi semua kita BMKG ya, BRIN, TNI AU sebagai yang pilot-pilot yang memiliki pesawat dan juga menerbangkan pesawat.
BNPB, KLHK, BRGM semua dalam posisi standby.
Dan memang sudah kita laksanakan di beberapa provinsi.
Dan untuk DKI kita memang sudah posisi standby kapan pun kita lihat ada potensi awannya kita siap untuk melaksanakan.
Baik, jadi dari BMKG sudah siap jika memang harus segera dilakukan rekayasa cuaca ini ya Pak.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Pusat Informasi Perubahan Iklim BMKG, Bapak Fachri Rajab telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected sore hari ini.